Kita pernah berjanji.
Ketika kita bersatu, kita tidak boleh saling membohongi.
Kamu udah bohongin aku.
Ini surat gugatan cerai aku ke kamu.
Aku mau menyelesaikan semuanya di pengadilan.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Dan keterangan para saksi di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan.
Dijatuhi hukuman 4 tahun penjara.
Ya, gue bener-bener aman sekarang.
Mbak Andin yang di penjara.
Gak akan ada yang tahu kalau gue pelaku yang sebenarnya.
Maaf ya, Papa gagal melindungi kamu.
Papa gak bisa ngebebasin kamu.
Pak, biarkan Andin menjalani hukuman ini.
Papa, tadi kita kan dengar sendiri.
Andin sudah terbukti bersalah.
Mbak harus sabar ya.
Mas, kau percayakan mas sama aku, mas.
Aku masih percaya kan, Mas?
Gak mungkin kan, Mas, aku melakukan ini.
Kau percayakan sama aku, Mas.
Kita pernah berjanji.
Ketika kita bersatu.
Kita tidak boleh saling membohongi.
Kamu udah bohongin aku.
Ini surat gugatan cerai aku ke kamu.
Aku mau menyelesaikan semuanya di pengadilan.
Mas, aku gak mau, Mas.
Mas, tolong Mas, jangan ceraiin aku.
Mas.
mas aku disayang banget
Tolong jangan pisah dari aku dong, Mas.
Tolong kamu percaya sama aku.
Kamu, Din.
Aku bersumpah aku gak akan pernah maafin kamu.
Kamu kenapa, No? Istighfar, No, istighfar.
Kenapa dia tega kayak gitu ke aku? Dia udah
Iya nanti.
Andin udah mendapatkan balasannya.
Atas apa yang semua dia.
Bukan ke kamu, udah.
Udah, kamu harus tenang.
Kamu harus kuat sayang.
Tahu kalau ini berat buat kamu.
Mama yakin kamu bisa ya.
Papa, yang namanya dalam pernikahan itu.
Gen anak ditentukan juga oleh ibu.
Ya kalau ibunya baik, anaknya juga pasti baik.
Kalau ibunya belangsak, ya udah dijamin anaknya pasti belangsak.
Sampai detik ini aku masih nggak percaya dengan semua yang dituduhkan kepada Andin.
Ya, tapi bukti dan saksi udah jelas.
Kamu gak mau percaya gimana lagi?
Lebih rasional dong, Pa.
Aku tahu anakku, Ma.
Aku kenal dia.
Dia nggak mungkin melakukan hal seperti ini.
Ya, tapi kita kan nggak bisa melihat orang hanya dari luarnya aja, Pak.
Yang namanya Andin itu dari luar terlihat seperti anak baik-baik kan?
Tapi ternyata dia selingkuh dari Nino dan dia hamil dengan selingkuhannya.
Karena dia takut ketahuan sama Nino, dia bunuh si Roy.
Minum dulu, Pa.
Bye.
Sementara kamu bisa lihat Elsa.
Ya, Elsa memang anaknya egois dan agak sedikit keras.
Tapi dibalik sifatnya dia yang keras itu, justru dia sebenarnya hatinya tulus.
Karirnya dia sekarang justru bagus lagi meningkat.
Udah deh, Pa.
Ya, Andin itu kriminal.
Dia udah bunuh orang, Pa.